Ini beritanya lain loh, Pak.
Coba, tadi malam ada pembunuhan.
Orang yang dibunuh itu misterius sekali.
Lihat nih, dia terbunuh secara gaib.
Apa nggak berita bagus ini, Pak?
Ma, jangan serius menanggapi berita itu, Ma.